Masakan buatan Dede.
Emak teh harus makan banyak.
Supaya tetap sehat.
Mak udah kenyang.
Aku bete deh, Cu.
Orang aku udah bilang juga.
Kalau aku nggak mau ikut malah dipaksa-paksa.
Kamu suka digituin gak sama mama saya kamu?
Ya sama aja atuh entut.
Namanya juga orang tua.
Itu teh tandanya sayang.
Aku nggak jadi ngomong.
Kamu belain Mams.
Mams belain kamu.
Terus siapa dong yang belain aku?
Sobri bakal belain aku.
Kamu tuh dari mana?
Itu kan Sobri.
Kan disuruh belajar sama Mams.
Sobri mau yang rasa apa?
Sobri mau ke mana?
Iseng mau jalan-jalan.
Kang Sobri kalau minum sugar teh.
Dijamin makin ganteng.

Nanti saya beli dua botol.
Bray mau ke mana?
Kang Sobri jadi mau ambil dua botol? Cucu, jangan.
Di dapur, Mak.
Kamu kebangetan sama emak.
Udah sore begini nggak ngasih makan.
Udah capek ngasih makan emak?
Emak, kan tadi teh emak udah makan siang.
Makan siang kapan? Kemarin?
Baru juga 1 jam yang lalu emak teh makan.
Kamu kira emak sudah pelupa?
Kamu kira emak sudah pikun?
Siapin mak mau makan.
Assalamualaikum, Kang Akum. Kang Akum.
Febri pingsan di jalan, Kang.
Tas sama sepatu saya taruh di kursi ya.
Waalaikumsalam.
makan semua ya kang
Terima kasih, Kang.
Ini Dede teh buatin sayur buat emak.
Makan sayurnya yang banyak ya, Mak, supaya emak tetap sehat.
Ini Dede kasih kuah yang banyak ya, Mak.
Mbak mau tempe ya?
Ini Dede udah bikinin enak banget tempenya, Mak.
Emak teh harus banyak makan telur.
Supaya emak teh ada proteinnya.
Emak mau disuapin sama Dedeh?
Mau makannya yang banyak tapi ya.
Masakan buatan Dede.
Emak teh harus makan banyak.
Supaya tetap sehat.
Mak udah kenyang.
Apa ya yang bikin mertua saya takut ya?
Biar dia nggak betah di rumah.
Orang di sini semuanya takut sama dia.
Hantu aja takut sama dia.
Ceng, si Febri dibawa ke puskesmas, Ceng.
Ah, itu paling alasan si Akum aja.
Supaya bisa ketemu dokter.
Bukan akum, Ceng.
Tapi Febri, Febri, Febri.
Iya, si Febri anak siapa?
Ya udah berarti aku yang gatel pengen ketemu dokter.
Susah amat sih.
Kamu mah orang dikasih tahu bener sakit sakit.
Di rumah saya ketemu mertua.
Di sini ketemu sama kamu.
Berat bener hidup saya.
Apaan sih? Ah, doi ah.
Itu kos kamu, Ceng.
Kamu pintar sekali memilih model baju.
Yang saya pakai ini, Kum.
Kum, tau nggak?
Ini teh baju banyak kenangannya.
Ini baju terakhir yang dibeli sama Em.
Sebelum dia berangkat ke luar negeri.
Tapi belinya hasil keringat saya sendiri.
Emang keringat kamu bisa buat beli baju?
Bukan, Doi, mirip aja.
Itu yang murahan, punya saya mahal.
Tahu kamu ya, yang punya kaos siapa sih?
Saya tahu barang-barang kamu.
Kamu mah dikasih tahu.
Ini cacarnya. Kemarin cuma satu, sekarang tambah.
Metabolisme tubuh saja udah.
Ya sudah, sekarang saya akan kasih vitamin buat Febriana.
Jerawat, bukan cacar.
Terus Bapak pakai apa?
Memangnya ngurus kredit motor itu lama ya?
Kamu tahu apa, Jang?
Punya motor aja tidak.
Saya nanya sama Entin.
Lumayan lama atuh, Kang Idan.
Kan harus disurvey dulu.
Itu juga belum tentu di ACC.
repot juga ya

itu juga belum tentu di acc

repot juga ya
Percuma juga istri kamu pulang.
Nggak disambut apa-apa.
Daripada istri kamu.
Belum tentu pulang 2 tahun sekali.
Canda atuh Dan.
Iya, bagusan istri kamu.
Sok makan lagi mie nya.
Tambah lagi kalau perlu.
Tin, tambah lagi minyak.
Jajannya juga sok.
oh tambah lagi